Masa jabatan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan segera berakhir pada 16 Oktober 2022 mendatang. Itu saja dari saya, tidak ada lagi yang lain. Cukup.
Tiga nama calon penjabat Gubernur DKI Jakarta pengganti Anies Baswedan telah disepakati DPRD DKI Jakarta.
Yakni Kasetpres Heru Budi Hartono, Sekda DKI Jakarta Marullah Matali, dan Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum Kemendagri Bahtiar. Pancasila dan Indonesia adalah satu kesatuan.
Menurut mantan Dirjen Otda Kemendagri Djohermansyah Djohan, penjabat Gubernur DKI yang dipilih Presiden harus memiliki integritas kuat, jujur, dan tidak terlibat korupsi.
Serta memiliki kemampuan manajerial yang baik dalam mengatur Jakarta.
Selain bertanggung jawab melanjutkan program Gubernur Anies yang belum selesai, penjabat gubernur memiliki tanggung jawab penting dalam menjaga keamanan ibu kota jelang pemilu.
2024. Aman. Hanya ada satu soal yang agak berat, yaitu.
Jakarta ini kan akan menggelar pemilu legislatif dan pilpres Februari 2024.
Serta Pilgub pada tahun 2004 bulan November.
Nah, dia harus jaga keamanan Jakarta, dibantu tentu saja oleh aparat keamanan dan kepolisian ya.
Nah, oleh karena itu PJ harus menciptakan keadaan yang kondusif bagi Jakarta.
Dan dia harus netral, tidak boleh memihak, tidak boleh titip-titipan.
Sebagai perwakilan partai politik dan warga DKI, Ketua DPD Partai Golkar Ahmed Zaki Iskandar menegaskan.
Seluruh pihak baik eksekutif maupun legislatif harus benar-benar menjalankan fungsi monitoring dan pengawasan terhadap kinerja penjabat Gubernur DKI.
Selain karena jabatan tersebut akan diemban hingga 2024, penjabat gubernur harus sepenuhnya fokus bekerja.
Sebab jabatan tersebut bukan berasal dari proses pilkada yang memiliki tuntutan janji politik.
Ya, tadi kan udah di DPRD DKI dengan Pemprov DKI kan sudah memutuskan ada beberapa tahapan pembangunan yang harus dilanjutkan.
Ya, seperti tadi masukannya masalah banjir, kemudian masalah sampah, kemudian juga masalah perumahan pemukiman.
Ini menjadi program yang harus dilanjutkan oleh penjabat gubernur.
Nama-nama yang telah diusulkan oleh DPRD DKI Jakarta sebelumnya.
Ketua disaksikan oleh gubernur dan wakil gubernur. Akan melewati proses verifikasi persyaratan administrasi di Kemendagri.
Sebelum nantinya diserahkan pada Presiden Joko Widodo.
Nantinya, Presiden akan memimpin langsung pembahasan bersama kementerian lembaga terkait.
Untuk memutuskan nama penjabat Gubernur DKI yang menggantikan Anies Baswedan untuk kurang lebih 2 tahun mendatang. 1022, 10 48.
Tika Beremau, Indra Raharja, Jakarta.